Selada merupakan jenis sayuran yang tengah digandrungi, khususnya bagi orang yang tengah menjalankan program diet.
Tapi ternyata selada ini memiliki jenis yang beragam dan juga banyak cara untuk mengolahnya.
Seperti apa? Berikut liputan selengkapnya.
Yang ini selada, yang ini selada. Nah, yang ini bukan nih. Ini kol.
Yang selada keriting hijau, karena mungkin paling familiar sih sebelum ada era makan sehat, makan vegetarian, selada jenis ini sudah banyak dibudidayakan.
Selada keriting hijau atau leaf lettuce merupakan jenis selada yang dikenal sebagai sayuran pendamping sandwich.
Selain jenis lada ini, ada empat jenis lada lainnya.
Selada ini bentuknya seperti kepala yang disusun oleh daun yang kompak dan memiliki rasa yang lembut serta gurih layaknya mentega.
Selanjutnya iceberg lettuce.
Jenis selada yang memiliki tekstur renyah sehingga sering ditemui pada olahan berbagai salad.
Kemudian jenis selada yang paling sering ditemui di toko sayuran online yakni romaine lettuce.
Sekilas bentuknya mirip dengan sawi putih, namun daunnya memiliki warna yang lebih hijau gelap serta memiliki rasa sedikit manis dan segar.
Selada ini bentuknya mirip kol namun memiliki warna merah.
Radicchio ini salah satu selada yang terkenal di Italia sebagai pelengkap hidangan pasta.
Meski selada memiliki beragam jenis, pengolahannya relatif sama karena selada merupakan jenis sayuran mentah yang bisa dimakan langsung.
Selanjutnya, untuk mengolah aneka selada ini saya mencoba belajar langsung dari ahlinya.
Aneka selada ini akan diracik menjadi.

Untuk membuat salad ini dibutuhkan aneka selada, alpukat, tomat, stroberi, keju, dan dressing salad.
Adapun dressing salad yang mengandung acid seperti balsamic vinegar sangat disarankan dalam mengolah selada.
Gunanya untuk membersihkan selada dari bakteri.
Meminimize bakteri yang tersisa dari lettuce tersebut.
Meskipun udah dalam cuci, maka kesehatan dan kebersihan itu kita kedepankan untuk tetap sehat.
Menu yang memang kita bisa buat di dalam makanan dengan bahan dasar lettuce.
Seperti kita bikin ikan bungkus Papua, di dalamnya ada beberapa lettuce yang kita pakai.
Selain mudah untuk dimasak atau diolah, selada ternyata mengandung nutrisi yang baik dan berguna bagi tubuh.
Bahkan mampu untuk mencegah beragam penyakit, salah satunya jantung ataupun stroke.
Selada merupakan salah satu jenis sayuran yang aman untuk dikonsumsi setiap hari.
Selain kaya akan kandungan nutrisi, selada juga memiliki kandungan air yang cukup tinggi sehingga mampu menunda lapar.
Sehingga cocok menjadi salah satu pilihan menu dalam program diet. Nur Aspasya, Julian Asri, Jakarta.